Kesal dengan arogansi aparat yang memukul warga.
Ratusan warga di Sukabumi, Jawa Barat menyerang dan merusak pos jaga TNI dan Mes TNI Angkatan Udara Ujung Genteng.
Kecamatan Ciracap, Kabupaten Sukabumi, Sabtu malam kemarin.
Seorang oknum TNI Angkatan Udara nyaris menjadi bulan-bulanan ratusan warga yang marah dan kesal dengan arogansi yang ia lakukan.
Hanya karena terkena cipratan air dari motor seorang warga yang tengah melintas.
Satu oknum TNI yang diduga mabuk memukuli seorang warga.
Warga yang tidak terima akhirnya menyerang pos TNI Angkatan Udara dan nyaris mengeroyok oknum TNI tersebut.
Polisi mengamankan beberapa barang bukti berupa alat-alat yang digunakan warga untuk menyerang pos jaga TNI Angkatan Udara di Desa Ujung Genteng, Kecamatan Ciracap.
Sejumlah saksi juga diperiksa.
Mau ke pantai gitu, pas mau balik lagi papasan sama itu.
Mereka berapa orang?
Satu orang. Dia kan lagi gimana ya, mau papasan.
Mungkin jalannya itu kena air, lubangan air gitu.
Pas perapatan itu belokan rudal.
Dia malah tendang saya sampai pukul saya gitu. Aja Kang yang Apa?
Kaki saya sampai ditabrak.
Sementara itu puluhan personil kepolisian diterjunkan untuk menjaga dua bangunan pos jaga dan mes TNI Angkatan Udara.
Yang diduga dirusak warga Ujung Genteng, Sukabumi, Sabtu dini hari.
Perusakan diduga dipicu oleh salah satu anggota TNI Angkatan Udara yang melakukan pemukulan.
Karena tidak terima terkena cipratan air saat berpapasan dengan kendaraan lain di jalan raya.
Puluhan polisi baru datang pada dini hari.
Mereka mengaku terkendala karena jarak yang cukup jauh dan jalan yang rusak.
Wakapolres Sukabumi, Kompol Riki Widya Muharam yang datang ke lokasi masih belum mengetahui pasti kronologi dari kejadian tersebut.
Polisi akan bekerja sama dengan Denpom TNI untuk melakukan penyelidikan terhadap kejadian ini.
Dan hingga kini polisi masih melakukan pemeriksaan terhadap beberapa saksi mata.
Logis, untuk sementara ini informasi yang masih kita dalami juga ya.
Jadi ada beberapa cekcok, kemudian terjadi benturan dengan masyarakat.
Antara TNI, namun ini masih kita lakukan penyelidikan.
Masih mengumpulkan informasi karena kejadiannya juga jam kurang lebih sekitar jam 20.
Kita masih mengumpulkan bukti-bukti maupun informasi yang ada di masyarakat.